Iya, Abi, ayo. Ayo, Abi. Apa pun Bobby berantem.
Sama Nisa, Bobby tidak akan pernah bisa ninggalin rumah itu.
Masih terlalu banyak tanggung jawab Bobby di situ.
Dan juga mama.
Dan dengan kondisi mama sekarang ini.
Bobby gak tahu rencana busuk apa lagi yang akan Nisa perbuat.
Buat Ma.
Cepat sembuh, Ma.
Saya yakin, Pak.
Dia pasti pelakunya, Pak.
Saya yakin, Pak.
Dia pasti pelakunya, Pak.
Kenapa kamu jadi nuduh?
Aku yang melakukan itu.
Karena kamu selalu mau mencelakakan keluargaku.
Cuma dia pandai bersandiwara, Pak.
Makanya saya sulit untuk membuktikannya.
Padahal dia sempat beberapa kali ingin mencelakai anak saya dan juga ponakan saya, Pak.
Udahlah, Dev.
Kamu pernah kan coba bawa kabur Abi?
Sampai ponakan saya itu lumpuh, Pak.
Dia udah pernah masuk laporan ke kepolisian kok.
Cuma ibu saya baik, keluarga saya baik.
Makanya kami semua memaafkan dia dan mempekerjakan dia di sini.
Berdasarkan keterangan dari Bu Nisa.
Selaku anak dari Ibu Retno.
Sebaiknya Ibu ikut kami ke kantor untuk penyelidikan lebih lanjut.
Itu kenapa Bu Dewi dibiarin dibawa?
Bawa dia juga, Pak.
Dia udah nyetirin mobil ibu saya.
Dan saya yakin dia salah satu dalang dari semua ini, Pak.
Bawa dia, Pak.
Kok saya bawa juga, Pak?
Silakan Anda ikut kami ke kantor, Pak.
Kok saya juga dibawa sih?
Abi.
Saya mau ketemu sama anak saya sebentar.
Pemeriksaan ini hanya sebentar.
Kita harus segera ke kantor.
Kan ibu diperiksa hanya sebagai saksi saat ini.
Dewi dibawa ke kantor polisi.
Karena kecelakaannya Retno.
Aku harus ke sana, aku harus ke sana.
Tante Dewi.
Abi masuk.
Ayo.
Dewa.
Bawa dia masuk, Bi.
Abi, tunggu Abi.
Bu, tapi dia sakit.
Adi. Dewi, lepasin Kak. Lepasin. Abi.
Pak, bawa dia.
Sama aja kayak Dewi pembawa masalah.
Udah, biarin aja, Pi.
Mau saya pecat?
Dia juga gak bakalan bisa ngejar ke mobil polisi itu. Biarin aja, biar dia tahu rasa.
Abi.
Ini terlalu gila.
Kenapa Dewi dibawa ke kantor polisi?
Siapa yang ngelapor dia atas kecelakaan?
Kecelakaan Bu Retno.
Ini nggak masuk.
Akal.
aku mau ke rumah
Dewi dibawa ke Polsek Barat.
Aku udah salah arah nih, harus putar balik.
Udah biar.
Kasihan, Bu, Abi, Bu.
Saya bilang biarin.
Aku
Iya, Abi.
dia gak suka magere